Obat-obatan sangat diperlukan ketika orang sedang sakit dan harus dirawat di rumah sakit.
Atau fasilitas kesehatan rujukan seperti klinik serta praktik dokter pribadi.
Kekhawatiran akan muncul jika stok obat kosong.
Hal ini dialami oleh Elok Wulandari yang mengeluhkan obat stroke.
Yang beberapa kali harus dibeli di apotek rekanan.
Yang bekerja sama dengan faskes rujukan tempat orang tuanya berobat.
Menurut dia, obat saraf yang ditanggung BPJS Kesehatan oleh pihak rumah sakit.
Hanya diberi jatah untuk 7 hari.
Hari sisanya terpaksa dibeli di apotek yang ditunjuk oleh pihak Faskes. Saya pribadi udah 3 bulanan sih beli rutin. Kecuali kalau kadang kita punya stok obat lebihan, kadang pasiennya lupa minum obat, masih ada sisa 2 atau 3 butir obat, masih bisa untuk dimundurkan 3 hari. Tapi 3 bulanan sih udah rajin banget, mau nggak mau beli buat jaga-jaga. Karena obatnya sendiri emang
Ketersediaan obat untuk pasien BPJS Kesehatan di faskes rujukan.
Sejatinya menjadi tanggung jawab pihak faskes seperti rumah sakit.
Seksi Pelayanan Penunjang Medik Rumah Sakit Anak dan Bunda Harapan Kita.
heni safarini mengatakan

sudah sesuai dengan kemampuan pemerintah
Obat dan alat kesehatan untuk pasien BPJS sudah
Sesuai dengan standar formularium nasional.
Yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesehatan dan BPJS Kesehatan.
Jika misalnya terjadi kekosongan obat karena faktor menipisnya bahan baku,
Pihak Faskes akan menghubungi distributor utama obat-obatan.
Untuk mengkonfirmasi hal ini.
Selain itu, Faskes akan mengupayakan mencari dan membelikan obat yang kosong tersebut.
Di rumah sakit yang memiliki instalasi farmasi atau dari apotik lain.
Pada saat misalnya kejadian yang tadi terjadi.
Itu biasanya pihak kami.
Yang akan mencari obat tersebut gitu.
Bukan pihak pasien, bukan pasien.
Jadi ada pengadaan namanya.
Pengadaan alternatif terakhir itu pengadaan dengan kas kecil farmasi.
Jadi nanti resep yang tadi masuk ke farmasi akan dilayani.
Dan kita akan belikan di apotek atau rumah sakit terdekat di sekitar kita.
Gitu, di sekitar rumah sakit.
Nah, nanti baru kita layani pasien tersebut.
Jadi bukan pasien yang jalan keluar gitu.
Jadi intinya pasien tetap dilayani di rumah sakit.
Gitu sih, Pak.
Direktur Jaminan Pelayanan Kesehatan BPJS.
Lili Kresnowati menyebut penyediaan obat di Vaskes.
Melalui beberapa proses distribusi yang ditangani oleh sejumlah pihak.
Kementerian Kesehatan melalui Komisi Formularium Nasional.
Akan menentukan jenis obat apa yang masuk daftar.
Dan menetapkan harga batas atas obat.
Setelah itu, Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang atau Jasa Pemerintah atau LKPP.
Akan melakukan tender berdasarkan harga yang ditetapkan.
Saat harga telah disetujui, obat akan dijual di e-katalog dan pihak Faskes.
Akan mengajukan pembelian menggunakan e-purchasing atau secara manual.
Pihak LKPP akan melihat pengajuan pembelian obat dari faskes rujukan.
Berdasarkan rencana kebutuhan obat.
Rantai penyediaan obat ini diakui BPJS Kesehatan.
Bisa menimbulkan masalah tidak meratanya distribusi obat ke daerah.
Sehingga faskes rujukan tingkat lanjutan tidak bisa membeli.
Sebetulnya Faskes juga punya mekanisme.
Seandainya memang obat yang di dalam e-katalog tidak tersedia,
Dia boleh kok menyediakan obat yang di luar e-katalog.
Sepanjang memang dia berkenan.
Artinya memang rumah sakit tanggung jawab kalau memang dia mau beli.
Ternyata dengan e-katalog pun misalnya tidak bisa ya.
Tidak bisa karena mungkin satu dan lain hal tadi ya.
Entah itu karena dia nggak punya e-purchasing.
Karena harus beri manual, kadang-kadang begitu.
Tapi ini memang tanggung jawabnya Faskes untuk bisa menyediakan.
Jadi kadang-kadang faskes-faskes yang baik dan berkomitmen.
Biasanya dia akan menyediakan.
Jadi semua keperluan pasien yang terkait dengan layanan.
Yang sudah dibayarkan dengan INA-CBGs ini menjadi tanggung jawab Faskes.
Lili menambahkan BPJS Kesehatan memiliki perjanjian kerjasama dengan faskes rujukan.
Yang diperpanjang setiap tahun dengan beberapa persyaratan.
Jika ditemukan adanya kendala di lapangan,
Misalnya peserta Jaminan Kesehatan Nasional tidak mendapatkan obat yang menjadi haknya.
Atau dibebani biaya di luar tanggungan.
Pihak BPJS meminta masyarakat melaporkan masalah ini.
Dinamika yang terjadi di lapangan memang diakui oleh BPJS.
Bisa membuat miskoordinasi ataupun juga miskomunikasi antara pasien.
Dengan pihak farmasi dari faskes rujukan.
Untuk itu BPJS Kesehatan telah menyiapkan petugas pemberi informasi.
Dan Penanganan Pengaduan atau PPIP.
Serta petugas BPJS 1 atau BPJS Siap Membantu.
Yang ada di setiap faskes rujukan.
Dengan nomor telepon yang bisa dihubungi sewaktu-waktu.
Disertai dengan foto petugasnya.
Apabila misalkan ada faskes yang tidak mematuhi komitmen kerjasama.
Antara BPJS dengan fasilitas kesehatan ini.
Maka BPJS dapat memberikan teguran secara lisan.
Bahkan surat peringatan pertama, kedua, ataupun juga ketiga.
Bahkan berakibat pemutusan hubungan kerjasama dengan pihak BPJS Kesehatan.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.